Satu dari tiga kerajin di Siamang peliharaan tempat wisata Kebonrojo Kota Blitar inilah.
Yang menyerang Aisyah, seorang balita asal Desa Bendowulung, Kecamatan Sanankulon, Blitar, Sabtu kemarin.
Bocah perempuan 1,5 tahun ini mengalami luka di kepala serta ibu jari tangan kanannya putus.
Korban sempat dilarikan ke Rumah Sakit Budi Rahayu Kota Blitar.
Namun akhirnya dirujuk ke Rumah Sakit Saiful Anwar Malang untuk menjalani operasi penyambungan jari.
Polisi Resor Blitar beserta petugas Dinas LH dan BKSDA Surabaya telah melakukan olah TKP.
Polisi juga telah memeriksa sejumlah saksi, termasuk penjaga kandang siamang.
Diduga, balita malang ini menjadi korban siamang yang tengah agresif saat bersama keluarganya di sekitar kandang.
Kalau dilihat dari olah TKP, kami bersama tim itu kalau menggigit kayaknya kecil kemungkinan.
Jadi kemungkinan besar adalah tangan dari korbannya ini ditarik oleh si Amang ini.
Sehingga terjadi refleks orang tuanya sehingga menarik sekuat tenaga sehingga sampai ibu jarinya terputus.
Pasca penyerangan, Wali Kota Blitar Samanhudi Anwar turut menyesalkan kejadian ini.
Karena pihak pengelola sebenarnya telah memasang papan peringatan di empat sisi kandang.
Sementara, tiga ekor siamang ini adalah siamang jinak yang telah menjadi peliharaan tempat wisata selama bertahun-tahun.
Wali kota juga berjanji akan membantu biaya pengobatan korban serangan siamang.
Ini. Di Senin, kepala dinas saya suruh ke rumahnya untuk membantu. Kemarin bapaknya yang juga proaktif, juga nggak ada yang bisa kita salahkan. Yang penting pemerintah kota akan membantu korban ini.
Sementara, pasca kejadian penyerangan siamang, lokasi wisata Kebonrojo terutama kandang siamang.
Masih ramai dikunjungi wisatawan.
Namun pengunjung memilih melihat dari jauh karena khawatir menjadi korban serangan primata asal Sumatera ini.